Prestasi Eko Yuli Irawan pada level Olimpiade mungkin akan sangat sulit untuk ditandingi atlet Indonesia lainnya.
Sejak pertama kali ikut Olimpiade di Beijing tahun 2008, Eko selalu konsisten mampu menyumbangkan medali bagi Indonesia.
Terakhir, turun di kelas 61 kg di Olimpiade Tokyo 2020, Eko kembali meraih medali perak bagi Indonesia.
Total angkatan Eko seberat 302 kg hanya kalah dari lifter Tiongkok Li Fabin yang total mampu mengangkat barbel seberat 313 kg.
Kesempatan Eko untuk menuntaskan rasa penasarannya ada di Olimpiade Paris tahun 2024 mendatang.
Namun di usianya yang saat ini sudah 31 tahun,
Eko harus pintar-pintar mengatur program latihan bila masih ingin tetap bisa bersaing meraih medali emas di Olimpiade Paris 2024. Bon.

Akan lihat tahun depan Asian Games, karena kan ibarat tahun depan sama ini hampir sama ya, kita di pushnya masih bisa ya kan gitu loh. Dan
Asian Games juga lawannya kan Cina-Cina juga gitu loh. Nah, kita coba bisa fight lagi nggak sama dia. Kalau kita bisa kebalikin lagi, berarti buat punya modal.
Apa pun itu, prestasi Eko yang secara konsisten mampu meraih 4 medali di 4 olimpiade yang berbeda adalah prestasi yang sangat luar biasa.
Pekerjaan rumah sebenarnya bagi dunia angkat besi Indonesia adalah bagaimana untuk bisa terus membina dan mempersiapkan atlet-atlet muda sebagai penerus.
Eko Yuli Irawan.
Erlangga Wisnuaji, Indra Hadi, Jakarta.